Zulham Zamrun dipastikan akan kembali bergabung dengan Persib Bandung. Pemain berusia 30
Tahun yang juga sempat memperkuat Persela, Mitra Kukar, serta Persipura ini direkrut Persib.
Guna menambah daya serang Persib jelang bergulirnya Liga 1 Indonesia yang rencananya
Akan digelar mulai 1 Maret mendatang. Saya juga berterima kasih kepada semua komponen-komponen yang ada di
Bandung yang sudah mau menerima saya kembali lagi ke sini. Insya Allah di sini saya akan bekerja keras.
Semaksimal mungkin untuk bisa mendapat gelar. Usai dipastikan merekrut Zulham, Persib masih berencana.
Memperkuat skuadnya dengan merekrut pemain lokal dan asing berkualitas lainnya hingga batas akhir.
Pendaftaran pemain pada 21 Maret mendatang. Sementara kontestan Liga 1 lainnya, PSM Makassar.
Juga menambah 3 amunisi baru. Mereka adalah Firza Andika, Yakob Sayuri, dan Roni Beropera.
Ketiganya diharapkan mampu menutupi celah dalam skema yang diterapkan pelatih Bojan Hodak. Yakob.
Dan Roni sebelumnya bermain di Barito Putra, sedangkan Firza Andika menjadi pemain pinjaman.
Klub Belgia AFC Tubize. Kemarin kan waktu di Jakarta belum ketemu Papi, tapi Papi sudah.
Kontak saya juga untuk tidak pindah ke klub lain ya, ke klub lain, dan saya bilang saya ingin.
Bermain di PSM karena hati saya sudah di PSM. Ketiga pemain ini dipinjam dan dikontrak selama
Setahun dengan opsi perpanjangan jika dianggap layak. Ketiganya berikrar memberikan penampilan.
Terbaik selama membela skuad Juku Eja. Terlebih PSM Makassar akan bertarung di Piala AFC, Piala
Indonesia dan fokus utama di Liga 1 tahun ini. 1, 2, 3.